Ismail, gimana kalau kita begadang nanti malam keluar kamar? Oh, setuju banget tuh, Kak.
Tapi nanti kalau ngantuk gimana kalau? Aduh, asu. Namanya juga begadang ya nahan ngantuk sambil.
Nunggu malam Lailatul Qadar. Kalau menurutku ya, gimana kalau kita itu tidurnya di masjid aja? Kan lebih bagus tenan ya, Sun ya. Tapi Ismail, kalau misalkan kita tidur
Masjid ya nggak kelihatan. Gimana kalau kita tidur di teras kamar aja? Setuju gak?
Itu di mana berhentinya lolongan anjing pada malam hari. Nah, kemudian menunduknya pohon-pohon.
Tumbuh-tumbuhan, daun-daunan, semuanya menunduk di malam Lailatul Qadar. Kemudian di malam Lailatul Qadar.
Itu air laut itu berasa tawar. Tawar, tawar. Bisa diminum. Besok paginya.
Kembali asin. Itulah kenikmatan, tanda-tanda kenikmatan malam Lailatul Qadar. Ngerti? Coba deh. Coba deh. Coba.
Aja aku bisa dapet malam Lailatul Qadar.
Teman, kamu ngerasain nggak kayak ada yang jalan kecil-kecil gatel gitu? Ih, iya. Tapi kok dia gigit ya? Gigit. Hah? Gigit? Iya. Iya benar ya. Kayak dia jalan-jalan gitu terus gigit gitu ya. Iya, coba lihat yuk. Aduh, gatel banget. Dengar gak suara terobong Pak deh? Iya Pak deh. Dengar gak? Ya Allah, gatal, gatal. Ngapain kamu di situ? Oh, jadi kalian nguping? Oh, ah, ih, wow. Nguping. Mana ada nguping? Gak nguping kok kita. Betul tuh kata saya Sobri. Kita nggak nguping.

Gimana caranya? Kita itu harus ngelihat malam Lailatul Qadar. Benar, Princess. Tapi kita tuh harusnya ngelihatnya malam Lailatul Qadar itu di tempat yang lebih terbuka. Aduh. Santai aja, keles. Ah, sakit gak, Princess? Enggak. Mau diulangin sekali lagi? Ya sakit, Najwa. Benar juga sih kata kamu ya. Iya. Kita itu harus melihat malam Lailatul Qadar di tempat yang terbuka. Enggak kena. Ya udah. Tapi Princess Lia itu mau nungguin Dinda. Soalnya katanya Dinda itu, Dinda mau bawa ide yang cemerlang supaya kita bisa dapat.
Malam Lailatul Qadar. Hello, tapi caranya gimana, Princess? Aduh, capcay deh Najwa. Oh, enak tuh. Aduh, maksudnya tuh capek gitu ngomong sama kamu. Dinda datang ke sini mau bawa ide yang cemerlang. Ya jelas Incus dia juga belum.
Tahu gimana caranya. Taruh. Tapi Dinda ke mana ya? Oh iya. Dinda. Najwa. Emang Dinda selimut? Oh iya. Nyarinya sana dong. Dinda. Dinda ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Taruh. Wait a minute. Dinda, ini kamu bawa kayak ginian buat apaan? Aduh, Princess Lia, Najwa, ini tuh buat nangkep lalat kodar. Oh, bisa. Jadi nanti kalau misalnya Ratu Kodar lewat, terus gimana? Terus. Lagi. Ya, lewat gitu. Aduh, Dinda, kau kirain aku itu apa? Hah? Kau taruh ini serungkan di mukaku? Hah? Apa maumu? Hah? Hah? Hah? Kau lemparkan ini? Hah? Strawberry? Aduh! Jangan lari kalian! Afwan, Butet, kita ini lagi puasa, harus tahan emosi. Iya, sabar ya, istighfar. Apa sih? Ya, dah, sabar, sabar. Ismail, gimana kalau kita begadang?